Benar apa yang dikatakan istriku.
Kamu itu memang perempuan bejat.
Mas, Mas harus pulang sekarang.
Ada laki-laki bersama Susi di kamarnya.
Kamu mau apa sih?
Mas, ada laki-laki datang ke rumah ini.
Kemudian dia masuk kamar bersama Susi.
Mas harus pulang sekarang untuk melihatnya, Mas.
Mas, Mas sudah tertipu, Mas.
Kawin lagi demi Allah saya rela.
Tapi kalau Mas diperlakukan seperti ini,
Saya benar-benar tidak terima, Mas.
Kamu jangan mengada-ngada, Rama.
Mas coba lihat sendiri kalau Mas mau bukti.
Siapa kamu?
Jangan macam-macam kamu ya.
Kamu yang jangan macam-macam.
Aku tidak mau rumahku dijadikan tempat maksiat.
Sekarang pergi kalian berdua dari tempat ini.
Jangan orang bermimpi ya.
Jangan-jangan hak kamu atas
Rumah ini sudah tidak ada lagi.
Dia tidak rela kalau saya jadi istri Mas.
Dia merasa tersaingi.
Karena dia tidak bisa hamil, Mas.
Saya yakin dia menginginkan Mas menceraikan saya.
Perempuan ini hanya membohongi Mas.
Dia hanya menginginkan emas dan harta kita.
Dia telah bersekongkol dengan laki-laki itu, Ma.
Kamu jangan macam-macam, Rama.
Kamu jangan bikin masalah.
Aku tidak akan menceraikan kamu, Rama.
Aku juga tidak akan meninggalkan kamu.
Kalau Mas masih mempertahankan perempuan bejat ini.
Lebih baik saya pergi dari sini.
Mau pergi ke mana kamu, Rahma?
Aku mau pergi saja dari sini.
Dengar dulu omonganku, Rama, dengar dulu.
Aku sudah memperingatkanmu.
Tapi kau tidak mau mendengar kata-kataku.
Kalau kau masih mau menganggap aku istrimu.
Cepat kau usir perempuan itu dari sini.
Perempuan itu hanya akan menyusahkanmu saja.
Ketika kau sedang ke kantor, dia tidur dengan laki-laki lain.
Jangan-jangan bayi yang dikandungnya bukan bayimu.
Laki yang datang ke sini tadi.
Keterlaluan kamu, Rahma.
Aku tidak suka kamu berbuat fitnah seperti itu.
Aku nggak nyangka kalau kamu berhati busuk seperti itu.
Keluar dari rumahku sekarang juga. Ayo cepat keluar! Mas! Keluar! Rama!
Akhirnya rencana kita berhasil. Kita kaya, Hendra. Kita kaya. Rumah ini jadi
Sifat kamu itu tidak semuanya menurun sama anak kita nanti.
Ngomong-ngomong, suami kamu benar-benar keluar kota.
Iya, tenang saja. Malam ini kamu aman, sayang.
Kau sudah pulang, Mas?
Brengsek kamu, Susi.
Benar apa yang dikatakan istriku.
Kamu itu memang perempuan.
Keluar dari rumahku sekarang.
Bukan yang masih harus keluar dari rumah ini.
Surat tanah rumah ini sudah terganti dengan namaku.
Itu artinya rumah ini sudah menjadi milikku.
Sekarang langsung keluar dari rumah ini. Cepat keluar.
Aku

Saya rela dijadikan istri kedua Mas.
Surat tanah rumah ini sudah berganti dengan namaku.
Ku tak mampu berkata.
Ku serahkan seluruh hidupku.
Ku pasrahkan seluruh jiwa.
Aku telah menyakiti.
Perempuan itu benar-benar laknat.
Harta kita habis dikuras.
Kita sudah tidak punya apa-apa lagi sekarang.
Aku sudah memaafkanmu.
Aku ikhlas akan semua yang telah kau lakukan padaku, Mas.
Yang penting sekarang.
Kamu sudah kembali lagi, Mas.
Tapi kita sudah tidak punya apa-apa lagi.

Sudah, sudah. Tidak apa-apa, Mas.
Kita bisa memulai semuanya dari awal lagi ya, Mas ya.
Yang penting sekarang.
Apa yang sudah kita impikan selama ini.
Akan jadi kenyataan.
Kamu benar-benar istri yang baik.
Engkau masih memberikan rahmatmu.
Kepada hambamu yang berkelimangan dosa ini, ya Allah.